Akibat Sungai Hulu Mahakam meluap.
Lima kecamatan di Kabupaten Mahakam Ulu, Kalimantan Timur terendam banjir.
Tak hanya merendam rumah warga di dekat bantaran sungai,
Banjir juga menyeret dan menghanyutkan beberapa kendaraan.
Sedikitnya 38 kampung hingga kini masih tergenang banjir.
Ketinggian air sempat mencapai 5 meter.
Banjir menyebabkan Kabupaten Mahakam Ulu terisolasi.
Warga hanya mengandalkan jalur sungai.
Penjabat Gubernur Kalimantan Timur Akmal Malik.
Mengambil langkah cepat dengan.
Mengirimkan bantuan berupa sembako, alat kesehatan,
Dan sejumlah perahu untuk mengevakuasi warga.
Akmal Malik juga sudah berkoordinasi dengan instansi terkait.
Melalui Kepala Bidang BPBD Mahakam Ulu.
Untuk membuat beberapa titik posko pantauan warga.
Guna mengantisipasi banjir yang semakin tinggi.
Kemudian juga alat kesehatan dari Dinas Kesehatan.
BPBD juga menyiapkan perahu dan kebutuhan-kebutuhan.
Dan juga kita bekerjasama dengan Basarnas.
Untuk berkoordinasi dengan Kabid BPBD Mahakam Ulu.
Untuk segera membangun pos-pos.